Ada ratusan pendaki Gunung Lawu dipaksa turun gunung karena kebakaran yang terjadi di hutan Gunung Lawu.
Kami akan kembali menghubungi Kasih Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Magetan, Ferry Yoga Saputra.
Selamat malam, Pak Ferry.
Ya, selamat malam Mbak Putri.
Pak Ferry, sampai malam ini apakah api sudah bisa dipadamkan?
Kalau untuk api belum bisa kami padamkan.
Tadi dari Jawa Tengah sudah berupaya maksimal karena situasi dan kondisi yang di puncak itu terjadi badai.
Jadi apinya cukup besar.
Seberapa luas, Pak Ferry, yang terbakar?
Untuk luasannya sampai sekarang belum terkopi karena untuk saat ini baru penanganan dan kebetulan evakuasi dari pendaki yang sudah terlanjur naik dari hari Sabtu kemarin.
Jadi masih ada berapa pendaki yang harus dievakuasi?
Kalau untuk data kami yang terregister resmi.
Itu sekitar 48 pendaki.
Itu terbagi di dua lokasi.
Di Cemoro Kandang dan Cemoro Sewu.
Ada satu rombongan dari Candi Ceto.
Itu satu rombongan belum terkopi sampai saat ini.
Jadi dari Candi Cetho itu dari pendaki dari asal Matesih.
Oke, yang lain bagaimana dengan 48 pendaki lainnya, semuanya terdata?
Mereka sebagian besar dari mana, Pak?
Ya, jadi yang dari Cemoro Sewu.
Perlu kami sampaikan.
Ada 33 pendaki.
Itu yang belum turun sampai saat ini dari Kabupaten Ngawi jumlah 7 orang.
Kemudian dari Rembang sekitar 17 orang.
Dan satu orang ini dari Semarang yang masih kerabat dari Mbok Yem.
Kemudian dari Cemoro Kandang sendiri sekitar 15 orang pendaki.
Ini yang 4 orang dari Wates.
Kemudian dari Jakarta dan Solo ada 5 orang.
Dari Surabaya ada 6 orang.
Oke, titik mereka sudah diketahui atau belum? Kemudian yang Zepro sendiri sampai saat ini
Jadi yang dari Wates sendiri sebetulnya kemarin ada 10 rombongan.
Yang ini yang empat yang belum sampai ke posko sampai sekarang ini.
Pak Ferry, artinya titik 48 pendaki itu sekarang sudah diketahui persisnya mereka ada di mana atau masih dicari?
Jadi yang 4 orang pendaki yang dari Wates sampai saat ini yang keluar dari rombongan itu sampai saat ini masih kita cari.
Oke, empat orang itu saja yang sedang dicari ya?
Saya konfirmasi sekali lagi.
Totalnya semuanya yang di puncak sampai saat ini masih 48 itu yang terregister.
Ditambah satu rombongan dari Candi Ceto, itu belum terkopi.
Kalau untuk jalur-jalur tikus kami belum bisa untuk mendata jumlah total semuanya.
Pencarian sudah dilakukan hari ini, sesulit apa medannya, Pak Ferry?
Yang jelas untuk jarak.
Jadi jarak yang pertama itu cukup memakan waktu antara 3 sampai 5 jam untuk mencapai puncak yang pertama.
Yang kedua memang untuk komunikasi.
Jadi alat komunikasi kami.
Yang dari pos induk sampai dengan pos puncak, pos 7, itu memang tidak bisa connect langsung.
Jadi harus sambung-sambung terus gitu.
Oke, gangguannya berasal dari mana itu kira-kira Pak Ferry?
Untuk alkomnya karena kita tidak bisa pakai repeat.
Besok pagi apakah akan dilakukan pencarian lagi melibatkan berapa personil sekarang, Pak Ferry?
Iya, untuk sampai saat ini kita masih menunggu sampai malam nanti.
Ada beberapa pendaki yang.
Rencana untuk pendakian itu sampai malam ini dan besok ada beberapa pendaki yang turun.
Kemudian ada beberapa yang sampai hari Sabtu izinnya.
Artinya, apakah sebenarnya sudah bisa diketahui dengan pasti mereka berada di mana sehingga besok teman-teman pendaki yang mencari akan langsung menuju ke titik itu atau masih belum tahu melihat perkembangan?
Yang jelas yang dari 48 dikurangi 4 orang tadi.
Yang masih belum.
Semuanya ada di Hargo Dalem.
Kemudian petugas kami yang ada di puncak itu berjumlah sekitar 5 orang dari Basarnas dan gabungan dari BPBD dan relawan gabungan itu ada beberapa yang di pos-pos juga dari antara pos 1 sampai pos 5 kita bagi semuanya.
Terus di puncak sampai saat ini belum terkopi.
Jadi belum kami bisa menghubungi sampai saat ini.
Pak Ferry, ada berapa titik api pastinya sekarang di Gunung Lawu yang sudah didatang?
Yang satu di Peta 41 di Joglo.
Ponorogo area Ngawi itu sudah mulai padam.
Ini tinggal satu di pos 5.
Memang kondisinya cukup jauh dari pendaki, tapi kami takutkan nanti menjalar ke area pendakian karena kita tidak mau kejadian 2015 terulang kembali.
Ya, karena kemarau atau ada penyebab lainnya, Pak Ferry?
Kalau untuk sebabnya kami belum bisa terkopi.
Jadi informasi kemarin hari Senin subuh itu sudah mulai terbakar untuk area via Candi Ceto itu.
jadi kita sudah berhasil menutupi
Oke, baik Pak Ferry.
Berarti jalur pendakian masih hingga bisa akan ditutup hingga kapan?
Masih belum tahu?
Belum tahu, belum tahu.
Jadi hari Senin kemarin rilis sampai jam 8 pagi itu dilakukan penutupan, sampai saat ini kita belum melakukan buka untuk jalur resmi.
Oke, baik. Pak Ferry, kami tunggu terus informasi terbaru dari teman-teman SAR di Magetan, dari BPBD.
Terima kasih, Pak Ferry.
Ya.
Terima.